Saksikan series IPA dan IPS di GTV. Memangnya kamu bohong apa sama teman-teman kamu? Pak, Bu, aku tuh nggak mau.
Cuma anak tukang parkir sama tukang sapu jalan. Ya terpaksa lah, aku bilang kalau orang tua aku tuh pengusaha. Kalau mereka tahu bisa beribet lah. Ntar aku nggak ditemenin.
Temenin lagi. Kan sayang orang kaya.

Pokoknya beres. Ayo masuk kiri, kiri. Makasih. Ya, ya. Lurus, lurus. Ya, terus. Terus, terus. Terus, terus, jauh, jauh, terus. Ya, terus, terus. Ya. Ya, stop, stop. Bapak ke mana ya? Aneh banget deh, baru juga dikasih uang, nggak ada. Ya pulangnya aja kali, Rat.
Juga pas pulangnya. Yaudah, yuk. Yuk. Bapak tuh ke mana aja sih? Saya kan titipin mobilnya sama Bapak, tapi kok malah nggak dijagain?
Memangnya kenapa, Neng? Mobilnya hilang? Apa rusak?
Gak apa-apa sih, Pak.
Cuman tadi saya nyariin Bapak, saya mau kasih uang sama Bapak.
Eh, malah bapaknya nggak ada.
Oh, maaf ya, ya.
Bapak lagi istirahat.
Ini uang parkir untuk Bapak.
Kok banyak sekali, Neng?
Nggak seberapa kok, Pak.
Bapak kan dijagain mobil saya.
Terima kasih, Neng.
Terima kasih banyak, Neng.
Ampuni anakku jika dia melawan dan membenci orang tuanya, ya Allah.
Maafkan hambamu yang tidak bisa mendidik dia dengan baik.

aku siap bawa
Ya Allah ya Karim.
Ya Rabbi ya Rahman ya Rahim.
Ampuni dosa kami, ya Allah.
Ampuni dosa istri kami, ya Allah.
Ampuni anak-anak kami, ya Allah.
Luruskan jalan kami, ya Allah.
Husnulnya Siti. Sadarkanlah Siti ya Allah ya Rabbi ya Karim ya Rahman. Astagfirullah. Subhanallah.
Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah.
Wa sallallahu ala sayyidina.
Wasallam. Walhamdulillahi rabbil alamin.
Pak, minta uang.
Zaman sekarang tuh nggak enak kalau ke mana-mana nggak pakai duit.
Siti, apa kamu tidak lihat Bapak baru sembahyang?
Ya habis sholatnya pakai lama sih.
Kamu ini kayak orang yang tidak pernah beribadah.
Sholat itu kan tidak boleh buru-buru.
Ya udah nggak usah pakai ceramah. Mana uangnya?
Bapak tidak punya duit, nak.
Ya terus uang yang tadi dikasih teman-teman Siti mana yang 50 ribu?
Uang itu buat adik kamu, Nurul.
Karena sekolahnya tidak dapat beasiswa.
Lagian orang bego disekolahin.
Coba kalau dia pinter kayak aku.
Dia nggak bakal ngerepotin orang tua kan?
Siti, cobalah sadar sedikit.
Ya udahlah, pokoknya uangnya buat aku.
Aku besok mau ke Bogor sama teman-teman.
Allah ya Rabbi.
Kakak butuh uang untuk pergi ya?
Tapi uangnya kan udah sama kamu.
Makanya sekolah itu yang pinter.
Biar dapat beasiswa, jadi nggak nyusahin orang tua.
Kalau kakak memang butuh uang untuk pergi,
Ini buat kakak aja, Nurul nggak apa-apa kok.
Jadi adik itu harus pengertian, ya.
Kamu kan perlu uang untuk bayar sekolah.
Gak apa-apa, Bu. Besok kan hari Minggu.
Siapa tahu dapat banyak.
Nanti kalau uangnya kurang, bisa Nurul tambahin deh sama uang tabungannya Nurul.
Kamu memang betul-betul anak yang baik.
Bu, Laura berangkat sekolah dulu ya, Bu.
Silakan dikeluarkan bukunya.
Dan saya akan menambahkan soal lagi.
Aduh, Sid, itu gimana caranya sih?
Itu tuh sebenarnya tinggal dikaliin aja kali.
Yang atas sama yang atas.
Udah gitu yang bawah sama yang bawah.
Kalau udah ketemu hasilnya, baru lo bagi sama yang bawah.
Gampang kali, bener kan, Pak?
Benar apa yang dikatakan Siti.
Kayaknya enakan belajar sama Siti deh.
Biar otak kita
Gimana kalau kita belajar bareng ke rumah Siti?
Enggak, jangan ah.
Lo kan pada tahu kalau gue tinggal di rumah tante gue.
Lagi juga di sini banyak anak kecil.
Gak mungkin dong lo semua pada ke rumah gue.
Lo kan tau kita juga pengen lulus dengan nilai yang bagus.
Jahat banget sih lo.
Makanya belajar dong, perhatiin.
Sebel-sebel kenapa?
Ini tuh semua gara-gara Bapak.
Coba kalau kita nggak miskin, aku tuh nggak bakalan bohong sama temen-temen.
Memangnya kamu bohong apa sama teman-teman kamu?
Aku tuh gak mau kalau teman-teman tahu kalau aku tuh cuma anak tukang parkir sama tukang sapu jalan.
Ya terpaksa lah.
Aku bilang kalau orang tua aku tuh pengusaha.
Kalau mereka tahu bisa beribet lah.
Ntar aku nggak ditemenin lagi.
Kamu keterlaluan ya.
Kamu sudah menginjak-injak martabat orang tua kamu, Ti.
Gak nyangka ibu punya anak seperti kamu.
Bu, kalau boleh jujur ya.
Aku tuh gak minta dilahirin sama ibu.
Astagfirullah.
Astagfirullahaladzim.
Ini tuh semua gara-gara Bapak.
Aku tuh gak mau kalau teman-teman tahu kalau aku tuh cuma anak tukang parkir sama tukang sapu jalan.
Ya terpaksa lah.
Aku bilang kalau orang tua aku tuh pengusaha.
Kalau mereka tahu bisa beribet lah.
Ntar aku nggak ditemenin lagi.
Nyokap lo aneh ya, Rat.
Belanja ke pasar becek gini.
Tahu tuh nyokap gue aneh.

Kalau belanja di pasar tradisional.
Dia bisa menghidupkan masyarakat kecil gitu.
Terus dia bisa bantu-bantu anak-anaknya suka belanjaan.
Kenapa sih si Nurul nyari duit di sini?
Makasih banyak ya, Dek ya.
Ini sekedar uang jajan buat kamu.
Makasih ya, Bu.
Ada apa, Kak?
Ini buat kamu. Kasih ya, Kak.
Loh, Kak Siti mau ke mana? Eh, siapa sih lo? Manggil orang sembarangan aja.
Loh, Kasti mau ke mana? Nurul ikut ya. Eh, denger ya, gue itu bukan kakak lo. Lagian juga gue nggak punya adik kayak lo tahu.
Lo kenal sama dia? Enggak, gue gak kenal. Lagian juga kan kalian tahu kalau gue anak tunggal. Ya udah, jalan yuk.
Aduh, ya Allah, aduh. Oh, tolong.